Saya masih bersama Ketua Umum PSSI yang juga anggota Komite Olimpiade Internasional sejak tahun 2019, Erick Thohir.
Pak Erick, rasanya Pak Erick kemudian stay with us, lalu kemudian memamerkan makan bersama dengan Coach Shin Tae-yong.
Apakah itu memang Pak Erick lakukan untuk menjawab rasa pertanyaan publik? Shin Tae-yong harus bersama timnas.
Ada dua sebenarnya. Kenapa saya ajak makan Coach Shin Tae-yong waktu itu dan khusus di restoran Korea.
Bukan berarti saya menekan Coach Shin Tae-yong. Ya, dalam makan malam itu saya kasih pertanyaan yang berat, Coach, ini lawan Korea loh. Nggak mudah buat coach.
Dan Coach Shin Tae-yong bilang, ya saya nggak muda tapi saya profesional.
Pak Erick juga bicara profesional, saya bicara profesional.
Karena memang kan selama ini juga saya.
Sering ditekan kapan kontraknya, kapan ya, saya bilang tunggu targetnya gitu. Ya, itu.
Itu satu. Yang kedua memang dalam itu saya bilang, coach, ini pembicaraan kita mau bicara detail saat ini atau setelah turnamen.
Ya karena kan kita kan gini loh, waktu negosiasi angka kan bisa aja angka yang dia minta dan kita minta berbeda kan ya.
Itu nanti mempengaruhi dia juga gitu.
Tapi bagaimana Pak Erick bisa tahu bahwa
Adalah beberapa diskusi sebenarnya, misalnya target berikutnya apa.
Ya kan, ya saya bilang ya target berikutnya ya 100 besar.
Ya kan saya nggak bisa ngomong di turnamen ini masuk, kan nggak fair juga dong.
Ya, target besarnya bisa nggak 3 tahun ke depan kita masuk 100 besar?
Kan sekarang kan 130 berapa?
Kalau kita melihat, kalau saya melihat Transmark, Pak Erik itu melihat catatan pelatih timnas kita, Coach Stay ini ketiga terlama sepanjang sejarah.
Apa memang Pak Erick mempertahankan Coach STY karena belum pernah supporter Indonesia betul-betul mengidolakan pelatih asal Korea Selatan ini?
Sehingga Pak Erick juga merasa semacam ada tekanan publik.
Dididik profesional, saya juga melakukan semua dengan profesional.
Saya kasih target-target, Coach Shin Tae-yong deliver, ya kita harus lakukan.
Dan kalau kita lihat dari juga perjalanannya, Coach Shin Tae-yong ini cukup konsisten dengan hasil-hasilnya.
Nah, dan dia tuh kalau ibarat pelatih ada ini juga, nah saya seneng gitu.
Ya berani gitu, berani fight gitu.
Ya seperti yang makan Korea itu.
Karena buat saya ya tidak pilihan mudah juga buat dia.
Tapi kalau misalnya harga kontraknya profesional, ya profesional.
Ya harus dong, kita harus apresiasi gitu.
Ya, dan saya sendiri ingin mendorong juga bagaimana sistem yang sudah berjalan dengan baik oleh Coach Shin Tae-yong ini.
juga bisa diterapkan juga di U20, U17 gitu loh.
Jadi sebenarnya ketika kita semua melihat ada satu progres yang luar biasa untuk timnas kita.
Itu racikannya Shin Tae-yong atau naturalisasi apa menurut Pak Erick? Semua.
Semua jalan kita harus tempuh untuk hasil yang maksimal.
So, apakah memang ini juga Shin Tae-yong bisa seperti ini?
Memberikan keleluasaan, minta apa pun diberikan.
Ya, saya sebagai pemimpin wajib memberikan yang terbaik yang diperlukan oleh tim saya.
Tidak hanya pemain dan pelatih gitu.
Dan saya selalu present sebagai orang profesional yang punya target.
Dan itu Coach Shin Tae-yong apresiasi, makanya kita dekat sekali sekarang.
Ya, karena Shin Tae-yong sudah ada sebelum periodenya Pak Erick. Jadi kan saya
Nah, tetapi kan saya juga dengar keluhan dia, target dia.
Ya, dan saya rasa apa yang saya lakukan kan ini buat kebaikan tim, bukan memanjakan tim.
Contoh misalnya, waktu ada isu
Wah, ini siapa nih tim Indonesia charter pesawat ke Vietnam.
Saya bukan memanjakan, karena gini.
saya harus bekerja berkerja itu ya gini bikin dia bisa tukar amanda
iya hisolanya bagian demonstrasi hanya ketika kitaeau sendiri

Dan itu diskusi Pak Erick dengan STY?
Cuman requestnya STY pasti saya dengarkan, dia yang lebih tahu timnya.
Nah, ini yang saya lakukan.
Kenapa misalnya kayak pemain naturalisasi juga.
Ya, bukan sebuah hal yang baru sebenarnya naturalisasi di sepak bola Indonesia.
Bagian dari permintaan STY.
Ya, Untuk supaya cepat, paling tidak. Kombinasi.
Kalau banyak orang melihat naturalisasi terlepas dari pro kontranya Pak Erick Thohir.
Ini semacam apa, Panadol gitu, untuk tidak menyebut brand.
Tapi paling tidak ada sesuatu yang bisa dengan cepat kita lakukan.
Gini, kalau kita FIFA itu sangat global pemikirannya.
Ya, karena FIFA tahu sepak bola ini olahraga nomor satu di dunia.
Kenapa Presiden Gianni juga datang tadi berharap, oh Indonesia naik kelas gitu.
FIFA juga berharap kompetisi level sepak bola dunia ini makin hari makin seimbang.
Kalau kita lihat Perancis, namanya Mbappe.
Kenapa nggak Luis atau Ferrari gitu?
Atau misalnya di Inggris sekarang ada Saka.
Bahwa naturalisasi ini bukan hanya sekedar jangka pendek.
Liganya juga harus menghasilkan pemain.
Kalau ada pemain Indonesia di luar negeri yang punya merah putih.
Karena buat saya merah putih penting.
Jadi Pak Erick pertanyaan akan berapa banyak lagi naturalisasi?
Saya jawab tergantung talent pool yang ada.
Tapi Pak Erick waktu itu kalau nggak salah pernah mengklarifikasi akan menaturalisasi 150 pemain.
U23 kita ada 4 pemain, yang lain pemain Indonesia.
maksudnya dalam tempo yang sesingkat itu bukan satu ratus lima puluh
Jadi proses naturalisasi ini adalah juga bagian dari jangka panjang.
Bukan hanya sekedar untuk tambal sulam supaya juara di
Ada pemain Inggris tiba-tiba jadi tim nasional Jerman.
Sekarang. Emang seperti itu gitu.
Tinggal kesempatannya kita tadi harus punya program yang baik.
Ada grassroots, ada liga, ada tim nasional.
Sekarang kita bicara kembali, misalnya contoh nih.
Saya akan setback sedikit.
Kembali untuk U17 U20.
Kalau ini terputus U23 kita.
Belum tentu, kan tadi saya bilang generasi emas.
Ini belum tentu U20 U17 kita generasi emas juga.
Tapi apakah gara-gara itu kita terlena hanya tim ini yang bawahnya nggak disiapin?
Karena U17, U20 itu sebenarnya anak tangga.
Dan gini, kejuaraan dunia sepak bola.
FIFA sudah memutuskan sekarang yang U17 tiap tahun.
Jadi kalau kita tidak berpacu dengan dunia.
Sendiri kan dia mengeluhkan juga.
Tetapi mengatakan bahwa saya sudah mengatakan berkali-kali.
Ini adalah bagian dari penghargaan dia pada Liga Indonesia.
Sehingga memberikan dampak positif pada performa tim Indonesia.
Karena jadwal liga sendiri juga tidak bisa selalu ada.
Kapan tim nasional bermain dan lain-lain.
Nggak mungkin sekarang kalau kita berdebat ya.
Tidak dengan tadi program yang sama untuk menyeluruh.
Bagaimana bibit-bibit itu sudah harus dibina.
Sekolah bola, akademi bola.
Kalau misalnya kita menyandingkan dengan Jepang.
Dengan penduduk yang dua kali masih di bawah kita.
Dia pemain yang terdaftar.
Pemain bola yang terdaftar itu kalau nggak salah bisa sampai 800.
Ini menunjukkan bahwa kita tidak cukup aware.
Atau kita tidak cukup memiliki perhatian.
Untuk membina bibit-bibit ini sejak awal.
Tidak mungkin kita membangun sepak bola kita.
Cuman tahun ini saya mau tim nasional dulu.
Tim nasional semua punya TC.
Paling tidak itu menjadi KPI Pak Erick.
Pak Erick, ini identik dengan pembenahan PSSI.
Dan membuahkan hasil yang memang memberi harapan.
Bahwa sepak bola kita bisa bagus.
Dan tidak perlu ada di kabinet mendatang.